Warga Desa Plakaran, Kabupaten Pemalang, Jawa Tengah.
Dihebohkan dengan adanya penyimpanan jasad mayat anak.
Yang telah meninggal berbulan-bulan di dalam rumah.
Diduga orang tua anak meyakini jasad anak yang meninggal bisa hidup kembali.
Mengetahui hal ini, Muspika Moga turun tangan.
Setelah dilakukan upaya pendekatan.
Jenazah anak yang berusia 14 tahun itu.
Akhirnya dimakamkan di tempat pemakaman keluarga yang berada di samping rumahnya.
Tersimpannya jasad anak semata wayang dari pasangan Rohmat dan Prihatini.
Terungkap setelah warga melaporkan pada Polsek Moga.
Warga mengaku tidak berani menanyakan keberadaan.
Anak yang masih duduk di bangku kelas 1 SMP tersebut.
Pasalnya, anak yang bernama Saskia Anggina Ramadhani lama tidak terlihat.
Bahkan kondisi rumahnya yang berada jauh dari tetangga ini.
Membuat warga tidak mengetahui secara pasti apa yang sebenarnya terjadi padanya.
Kapolsek Moga Ajun Komisaris Polisi Dibyo Suryanto menjelaskan awal mulanya.
Terungkapnya satu keluarga yang menyimpan jasad seorang anak.
Yang meninggal akibat sakit.
TB paru tersebut. Setelah saya sampai di sana, memang betul ada.
Warga, keluarganya yang meninggal.
Informasinya dari tim medis.
Informasi dari tim medis telah meninggal beberapa bulan.
Nah, namun demikian terus telah dilakukan negosiasi.
Pihak orang tua yang nekat menyimpan jenazah berbulan-bulan tersebut.
Diduga mengikuti aliran tertentu yang meyakini orang yang meninggal.
Akan hidup kembali melalui beberapa ritual tertentu.
Ternyata diketahui belakangan orang tuanya.
Mengikuti salah satu keyakinan tertentu yang membolehkan anaknya.
Jenazah anaknya itu disimpan di rumahnya.
Dengan pemahaman bahwa anaknya masih hidup.
Dan masih ada.
Pihak-pihak tertentu yang bisa membangunkan, menghidupkan kembali.
Warga berharap peristiwa tersebut tidak terulang kembali di desa setempat.
Terkait keyakinan orang yang telah meninggal bisa hidup kembali dengan cara-cara tertentu.
Roby Bernardi, Kabupaten Pemalang, Jawa Tengah.